Penghentian sementara Liga 1 oleh Persatuan Sepak Bola Seluruh Indonesia (PSSI).
Akan berdampak pada sejumlah klub, di antaranya Sriwijaya FC dan juga PSIS.
Namun tanpa dampak ini tidak dialami oleh PSM Makassar.
Sejumlah klub sepak bola Indonesia mengalami dampak dihentikannya Liga 1 oleh PSSI.
Di antaranya adalah Sriwijaya FC dan PSIS Semarang.
Bagi Sriwijaya, ketidakjelasan akan waktu kapan pertandingan Liga 1 akan digelar kembali.
Akan membuat biaya operasional klub menjadi membengkak.
Bahkan, para sponsor bisa saja menghentikan kerjasama dengan klub mereka.
Ya jelas bahwa argo pemain jalan terus.
Kalau sampai seberapa jauh dimundurkan, ya tentu akan berdampak bagi operasional cost dari klub itu sendiri.
Sehingga yang jelas kita kan semua pemain.
Terikat dengan kontrak.
Jadi kalau mundur sampai kompetisi mundur.
Saya belum tahu berapa lama sampai batas waktu yang tidak ditentukan.
Ya tentu itu akan mempengaruhi pengeluaran dari klub.
Sedangkan bagi para pemain Sriwijaya,
Penghentian Liga 1 sampai batas waktu yang belum ditentukan.
Akan membuat mereka menghabiskan waktu dengan mengulang-ulang latihan.
Kalau kita dengar kabar seperti ini, ya enak juga ya.
Karena kayak begini kita sudah mulai panas.
Kalau kompetisi berhenti sekarang, jadi rugi untuk semua.
Jadi kita harus mulai lagi TC dan juga rencana juga pemain mungkin asing.
Mau pulang negara, libur.
Jadi harus mundur dulu, mundur lagi sedikit.
Jadi tidak enak ya.
Selain Sriwijaya, klub yang mengalami dampak penghentian kompetisi Liga 1 adalah PSIS.
Semarang. CEO PSIS Semarang, Yoyok Sukawi mengaku.
Penghentian kompetisi berdampak kurang baik.

Saat ini, performa PSIS sedang naik setelah pada pertandingan terakhir menang 4-2 atas Perseru Serui.
Penghentian kompetisi dikhawatirkan akan merusak performa tim.
Dampak lainnya adalah membengkaknya biaya operasional tim.
PSIS harus memperpanjang kontrak seluruh pemain dan official team selama sebulan.
Dengan total biaya tambahan mencapai Rp1,2 miliar.
Kita gaji tim satu bulan itu sekitar 900.
Juta kubik. Kalau kita perpanjang kontrak satu bulan, tentu saja membengkak sekitar 900 juta.
Belum lagi biaya operasional, yaitu biaya catering, biaya latihan, biaya transport, dan biaya lain-lain.
Rata-rata kita kebutuhan untuk satu bulan itu sekitar 1,2 miliar.
Tak semua klub Liga 1 mengalami dampak negatif dihentikannya Liga 1.
Di antaranya adalah PSM Makassar.
Bahkan, pelatih Robert Rene Albert.
Makin meningkatkan latihan tim ayam jantan dari timur ini.
Untuk menghadapi laga tandang melawan Mitra Kukar nanti.
Laga yang seharusnya digelar pada Jumat 28 September ini ditunda.
Ada yang tahu apa yang bakalan terjadi.
Jadi kita latihan normal, latihan secara normal. It's not good for Indonesia. Tidak baik buat sepak bola Indonesia. We all hope Iya, kita semua berharap. Akan jauh lebih baik kalau.
Dia

kita harus uharat

Ya, tentu saja kita ada di
Sepak bola Indonesia.
Keuntungan untuk siapa pun.

Semua berharap masalah kekerasan yang terjadi pada supporter dapat segera terselesaikan dan penghentian Liga 1 ini tidak berlarut-larut.
Hal ini agar kompetisi sepak bola kasta tertinggi di Indonesia ini bisa segera bergulir kembali.